Sementara itu, Garuda Indonesia Group memberangkatkan 83.000 penumpang pada puncak libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Dengan menambah 76 ribu kursi di luar penerbangan reguler, Garuda Indonesia Group mengerahkan 637 penerbangan, baik domestik maupun internasional.
Pelaksana Harian Vice President Corporate Secretary Garuda Indonesia Group, Hengki Heriandono mengatakan jumlah penumpang meningkat signifikan justru pada Sabtu 23 Desember 2017. Maskapai memberi avtur dalam rupiah ke Pertamina, sementara Pertamina memberi avtur ke pihak lain menggunakan dolar Amerika. Selain avtur, pembelian komponen pesawat yang seluruhnya impor.
Total 83.000 penumpang dapat dilayani maskapai Garuda Indonesia dan Citilink dengan 637 penerbangan dan kota tujuan favorit seperti Yogyakarta, Selain efisiensi, perusahaan dengan kode saham JIAA ini juga berhasil meningkatkan jumlah penumpang ke 19,5 Denpasar, Medan, dan Surabaya.
Adapun destinasi internasional seperti Singapura, Bangkok, Hong Kong, dan Jepang masih menempati urutan teratas tujuan penumpang maskapai Garuda Indonesia Group. Pangsa pasar meski 44 beban pengeluaran maskapai penerbangan juga meningkat. Dengan situasi seperti ini, maskapai plat merah Garuda Indonesia melakukan sejumlah efisiensi untuk
Alhamdulillah penerbangan Garuda Indonesia dalam masa
Natal dan Tahun Baru ini tentunya kita saat ini berjalan dengan lancar.
Kemudian untuk pada tanggal 23 Desember itu telah mencapai peak seasonnya sampai dengan hari ini, yaitu sebanyak 83.000 penumpang yang kita angkut ya ke berbagai tujuan.
Kami memprediksikan selain di tanggal 23 tentunya setelah long weekend itu.
Kita akan ada mungkin.
Peak seasonnya itu ada di tanggal 29 ya.
Di tanggal 29 menjelang tahun baru.
Jadi mereka biasanya mengambil libur atau cuti di setelah tahun baru itu.
Pantauan langsung arus libur Natal dan akhir tahun sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Intan Novenaya di Bandara Soekarno-Hatta.
Naya, selamat siang.
Naya, seperti apa nih pantauan Anda tentang kondisi arus balik Natal H+2 dan tentunya arus liburan akhir tahun di Bandara Soekarno-Hatta pada pagi hari ini?
Ya, selamat siang Yudi dan juga pemirsa.
Berdasarkan pantauan kami di Bandara Soekarno-Hatta ini sendiri,
Tercatat pada siang hari ini jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta.
Baik domestik maupun internasional mencapai 24.
Di mana berdasarkan hasil rekapitulasi dari H-7 hingga H+2 hari ini,
Jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta itu sendiri sudah mencapai
Juta penumpang.
Dan juga di sini ada beberapa antisipasi yang dilakukan oleh Angkasa Pura.
Di antaranya menyediakan tambahan penerbangan sebanyak
195 untuk dari H-7 hingga hari ini atau H+2.
Di mana ada sekitar 500 untuk kedatangan dan juga sekitar 600 untuk keberangkatan begitu.
Selain itu juga di sini disediakan
Posko-posko yang akan digunakan untuk melayani penumpang dan juga masyarakat.
Untuk mencari informasi terkait jam penerbangan.
Di sini ada 3 posko yang disediakan.
Yaitu di Terminal 1B, 2F, dan juga di Terminal 3 itu sendiri.
Dan untuk destinasi favorit masyarakat pada libur Natal dan Tahun Baru 2018.
Kali ini untuk destinasi domestik.
Denpasar, Makassar, dan Medan menjadi destinasi favorit masyarakat untuk menghabiskan liburan.
Sedangkan untuk destinasi internasional sendiri,
Ada Singapura, kemudian Hong Kong, Dubai, Narita,
Menjadi destinasi favorit masyarakat untuk menghabiskan malam tahun baru bersama keluarga begitu.
Dan juga di sini di Bandara Soekarno-Hatta sendiri.
Memang terjadi peningkatan dibandingkan 2016.
Namun Sekretaris Jenderal Dinas Perhubungan.
Sugiharjo juga menekankan.
Meski terjadi peningkatan pada musim liburan kali ini.
Harus diperhatikan juga tentang ketepatan penerbangan.
Atau on time performance bagi para maskapai dan airlines.
Karena memang seperti kita ketahui,
Pada musim liburan kali ini masih ada sejumlah delay.
Khususnya di kota-kota besar seperti Surabaya, kemudian Palembang, Balikpapan.
Di mana range rata-ratanya sekitar 15 atau hingga 20 menit terjadi keterlambatan.
Meskipun demikian, pihak Angkasa Pura juga terus memastikan.
Agar keterlambatan tidak terjadi.
Selain itu juga di Bandara Soekarno-Hatta.
Belum terlihat adanya puncak arus balik Natal.
Karena memang diprediksi puncak arus balik Natal sendiri akan terjadi.
Atau akan berlangsung pada 29 Desember 2017 hingga 1 Januari 2018.
Dan untuk arus libur tahun baru 2018.
Juga akan terjadi pada sekitar 30 hingga 31 Desember.
Mengingat memang pada tanggal tersebut masyarakat sudah mulai libur.
Dan mempersiapkan liburan mereka dan berwisata bersama keluarga dan juga para kerabat.
Ya Naya, saya tadi tertarik dengan statement Anda terkait dengan on time performance dari maskapai.
Sejauh ini bagaimana dari pihak Angkasa Pura sendiri untuk menjamin on time performance?
Ataupun keberangkatan yang tepat waktu dari sejumlah maskapai.
Sehingga penumpang tidak terbengkalai di Bandara Soekarno-Hatta pada hari ini.
Maupun saat libur tahun baru.
apa yang anda katakan tentang perkecilan dan kelembatan yang diperlukan oleh maskapai

Untuk memperkecil delay atau keterlambatan.
Yaitu jika memang keterlambatan terjadi lebih dari
maka maskapai harus menyediakan beberapa komensasi
diantaranya memberikan uang kembali kepada penumpang
dan juga memberikan beberapa komensasi seperti memberikan konsumsi atau makanan

Uang kembali kepada penumpang dan juga memberikan beberapa kompensasi seperti memberikan konsumsi atau makanan, dan juga jika terjadi keterlambatan.
Yang terlalu lama, pihak maskapai.
Juga dituntut untuk memberikan.
Seperti penginapan jika memang.
Keterlambatan itu melebihi.

Terkait dengan penerbangan tambahan, Anda bisa
Memberikan penjelasan tadi ada berapa ribu
Penerbangan tambahan yang disiagakan.
Dan sampai tanggal berapa ini penerbangan tambahan?
Sejumlah maskapai maupun oleh.
Bandara Soekarno-Hatta sendiri?
Untuk hari ini saja.
Untuk extra flight sendiri ada 6 penerbangan.
Yaitu 4 domestik dan juga 2 internasional.
Masa periode waktu dari
Di mana hampir seluruh maskapai.
Seperti Garuda, Citylink, kemudian.
Untuk masa atau musim.
Libur Natal dan juga Tahun Baru 2018.

Tambahan penerbangan ini.
Paling banyak diminta atau
Maskapai di Bandara Soekarno-Hatta.
Di Cengkareng ini, Yudi.
Baik, Naya, terima kasih untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali.